Selama ini museum dikenal dengan menampilkan benda-bendanya saja.
Namun berbeda dengan Museum Gedung Sate.
Museum Gedung Sate ini akan membawa Anda menampilkannya.
Inilah Museum Arsitektur Gedung Sate yang tidak lama lagi akan diresmikan oleh Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Berlokasi di basement Gedung Sate,
Museum ini menceritakan perjalanan panjang konstruksi gedung sate dari masa ke masa.
Di tempat ini, pengunjung akan disuguhi berbagai pemaparan tentang konstruksi Gedung Sate.
Melalui layar monitor dan layar sentuh.
Serta pendekatan teknologi modern seperti augmented reality.
Teknologi ini seolah membawa pengunjung masuk ke dalam suasana tempo dulu.
Sengaja ini menjadi.
Kepada bangsa Indonesia, kepada masyarakat.
Yang selama ini menjadi kebanggaan semua bisa dipelajari dengan secara menarik, dengan singkat melalui gedung.
Museum Arsitektur Gedung Sate ini pun menghadirkan bioskop mini, virtual reality, dan perpustakaan.
Rencananya, museum tersebut akan dibuka secara resmi oleh Gubernur Ahmad Heryawan Jumat 8 Desember.
Masyarakat umum yang ingin mengunjungi museum tidak akan dipungut biaya alias gratis hingga akhir tahun ini.